Tiba di Jepang pada 21 Juli lalu,
Mutiara Rahma dan Melani Putri.
Pada sesi latihan sore hari.
Keduanya menjalani latihan terakhir pada Jumat pagi.
Sebelum nanti akan tampil pada Sabtu 24 Juli.
Kondisi air di Sea Forest Waterway.
Juga sudah cukup dikenal oleh Mutiara dan Melani.
Karena pada awal Mei lalu,
Keduanya sempat bertanding di Sea Forest Waterway Jepang.
pada ajang kualifikasi Olimpiade Zona Asia.
Kita udah biasa sih.
Karena kemarin udah kualifikasi udah di situ tandingnya.
Cuman ombaknya juga sama.
Kayak kemarin kualifikasi mungkin.
Kalau sekarang kan nggak dingin, musim panas. Musim panas.
Jadi lebih kalau buat untuk pernapasan lebih enak dibanding dingin.
Adaptasi soal cuaca yang panas di Jepang.
Memang harus dilakukan oleh.
Mutiara dan Melanie.
Karena selama ini.
Tim Dayung Indonesia menggelar latihan.
Di kawasan Pangalengan, Kabupaten Bandung.
yang berudara sejuk.
Mungkin walaupun ada masalah sebelum keberangkatan sedikit.
karena rencanakan berangkat tanggal tujuh belas
Tapi bukan tertunda.
Jadi dalam hal ini ya.
Untuk pengenalan arenanya lagi agak tertunda, tapi pada prinsipnya bulan Mei itu kita sudah coba arenanya pada saat kualifikasi. Nggak ada masalah sih sampai saat ini. Akan turun di nomor lightweight women double scull, peluang Mutiara dan
Melanie di Olimpiade Tokyo kali ini diakui memang cukup.
Berat. Namun di usia keduanya yang masih 16 tahun dan 20 tahun, lolos dan tampil.
Tampil di ajang sekelas Olimpiade akan menjadi.
Pengalaman dan modal berharga. Erlangga Wisnuaji, Softan.